Terima kasih Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Today.
Belakangan publik diramaikan dengan orang-orang yang merasa dirugikan.
Akibat melakukan aksi trading ya dalam tanda kutip dalam platform opsi biner.
Badan Pengawas Perdagangan Berjangka Komoditi atau Bapepti.
Setidaknya telah memblokir ada 92 domain opsi biner.
Yang dinyatakan ilegal di bidang perdagangan berjangka komoditi.
Domain tersebut dinyatakan tidak sesuai dengan ketentuan peraturan perundang-undangan.
Di bidang perdagangan berjangka komoditi yang berlaku di Indonesia.
Lalu apa itu opsi biner?
Kami bahas pagi ini untuk Anda dengan harapan Anda tidak tertipu rayu dan rugi di kemudian harinya.
Kita lihat ya, demam opsi biner, investasi atau cuma spekulasi.
Kita bicara soal investasi artinya harus ada aset ya yang diperdagangkan begitu.
Harus ada aset yang kemudian bisa menjadi kepemilikan kita.
Kita bisa jual, kita bisa beli, dan kalau misalnya di trading itu.
Kita bisa mendapatkan untung dari selisih harga ini.
Oke, lalu bagaimana dengan opsi biner?
Nah, opsi biner ini seperti kita lihat ya.
Namanya opsi biner, opsi itu pilihan, kemudian biner itu dua.
Begitu, dua ya.
Jadi opsi biner itu dua pilihan.
Dua pilihan apa?
Dua pilihan yang dipilih yaitu naik atau turun.
Naik atau turun apa?
Naik atau turun harga begitu.
Jadi harga yang didapat dari harga pasar untuk komoditas tertentu begitu.
Ini adalah OTC ya, atau over the trade market gitu ya.
Jadi di sini tuh dilihat harga.
Dari market tertentu untuk beberapa komoditas seperti misalnya forex.
Begitu. Kemudian sampai ke kripto juga, saham begitu.
Jadi kita hanya menebak harganya naik atau turun begitu.
Jadi hanya itu yang ditebak ya, jadi tidak ada aset yang diperdagangkan.
Begitu dalam si opsi biner ini.
Jadi trader di sini masuk menebak harga naik atau turun.
Jika benar harga yang ia tebak, nanti dia mendapatkan keuntungan.
Tapi jika salah.
Ya bisa kehilangan semuanya.
Jadi dikatakan kalau di luar negeri itu dikatakan ini win or nothing.
Atau win big ya, or lose big begitu.
Jadi dikatakan memang ini adalah platform yang bisa membuat Anda.
Either Anda menang dalam jumlah besar.
Ataupun Anda kehilangan semua uang yang sudah Anda taruh di platform tersebut.
Memang kita harus.
Apa sih sebetulnya yang menjadi fundamental dari opsi biner ini?
Kita bahas ya selanjutnya.
Nah, ini dia, apa itu opsi biner sebetulnya?
Jadi sistem trading online ini dilakukan di domain atau platform tertentu. Begitu.
Namun memang ini tidak memiliki legalitas ya di Indonesia.
Artinya Bappebti ini benar-benar menyatakan bahwa ini aktivitas yang tidak didukung oleh Bappebti.
Artinya jika ada scam, jika ada permasalahan, begitu nanti mereka yang bermain di opsi biner ini.
Tidak bisa mengklaim begitu.
Tidak bisa meminta pertanggungjawaban atas kesalahan yang terjadi.
Kemudian pemain memilih naik atau turun.
Naik atau turun dari harga.
Sebuah komoditas ya.
Harga komoditas dari aplikasi tersebut atau platform tersebut ya.
Kemudian iming-iming untung besar dalam waktu singkat.
Wah, ini dia yang kadang-kadang menjadi sebuah ancaman ya.
Terutama bagi trader pemula atau mereka yang baru belajar trading begitu.
Karena dengan let's say.
Tapi juga ada risiko. Risikonya apa?
Begitu ya, risikonya ini begitu.
Nah, di sini pun ada yang namanya.
kompensasi lipat ganda
jadi jika anda mencari kompensasi lipat ganda kompensasi lipat ganda

Anda kemudian salah.
Jika Anda salah menebak begitu ya.
Pertama, Anda sudah menebak benar.
Lalu Anda tebakannya salah selanjutnya.
Anda harus kemudian menaruh uang sebesar 2,5 kali dari uang pertama yang Anda taruh pada saat Anda kalah tersebut.
Jadi kalau 100 ribu kemudian Anda salah.
Kemudian Anda ingin mencoba menaruh uang lagi.
artinya anda harus membayarkan dua ratus lima puluh ribu
Dan seterusnya dan seterusnya dan seterusnya.
Sampai tanpa sadar Anda tidak bisa cut loss.
Begitu tidak tahu kapan Anda harus berhenti.
Lalu akhirnya rugi.
akhirnya banyak sekali
Banyak sekali yang rugi sampai ratusan juta rupiah.
Karena tamak ya.
Kita lihat selanjutnya bagaimana cara kerja aplikasi opsi biner ini.
Ia berjalan secara otomatis.
Jadi dia otomatis.
Kemudian dalam jangka waktu tertentu.
Jadi ada frame waktunya yang bisa Anda pilih.
Ini bisa dari menit.
Kemudian bisa juga hari.
Menebak bagaimana harga sebuah komoditas forex.
Kemudian juga kripto, aset-aset tertentu.
Dari market yang real.
Begitu Anda tebak di platform domain si opsi biner ini.
Kemudian Anda menaruh modal untuk disetor.
Tentunya dan memilih besaran transaksi Anda.
Dan jenis aset yang ditebak ini beragam.
Tapi ini bukan real asset.
Dia hanya mengambil harga.
Mengambil harga dari real market.
Kemudian ditaruh untuk Anda tebak menjadi acuan.
Tapi nggak ada yang tahu juga.
Sebetulnya harga yang menjadi acuan ini merupakan harga yang benar atau tidak.
Makanya kemudian kita lihat di sini.
Bappebti ini sudah menyatakan bahwa opsi biner ini dilarang.
Kalau dilarang Bappebti artinya ilegal untuk dioperasikan di Indonesia.
Karena high risk tadi ya.
Tapi high risk high reward ini artinya ya itu.
Anda either Anda menang.
Atau Anda kalah.
Kemudian uang yang Anda setorkan itu akan hilang.
Akan ludes semuanya.
Kita lihat selanjutnya.
Nah, legalitasnya di Indonesia bagaimana?
Legalitasnya domain telah dihapus oleh Bappebti.
Sejauh ini setidaknya sudah ada 92 domain dari.
Ada 92 domain ya.
Yang sudah dinonaktifkan oleh Bappebti untuk beroperasi di Indonesia.
Meskipun memang di luar negeri begitu banyak sekali platform platform opsi biner yang memiliki legalitas di negara negara tertentu.
Biasanya di negara-negara yang penegakan hukumnya itu rendah.
Kemudian tidak memiliki legalitas di Indonesia tentunya.
Dan tidak ada kantor perwakilan di Indonesia.
Nah, ini yang menyebabkan jika terjadi sengketa.
Jika terjadi sengketa, Anda misalnya Anda rugi ratusan juta.
Kemudian Anda atau sampai miliaran rupiah.
Kemudian terjadi sengketa, Anda ingin menuntut domain atau platform.
Begitu ataupun siapa pun.
Anda tidak bisa menyelesaikan permasalahannya.
Karena ia tidak ada kantor perwakilannya di Indonesia.
Nah, kita lihat kemudian kasus gagal opsi biner ini apa saja.
Ada beberapa hal.
Yang pertama, penolakan pengembalikan dana atau withdrawn.
Jadi memang ada yang menang ya.
Ada yang untung banyak.
Tapi ada juga yang kemudian rugi sampai ratusan juta rupiah.
Nah, pada saat Anda beruntung tersebut dengan domain yang tidak memiliki legalitas.
Domain yang tidak jelas begitu ya.
Pengembalian dana Anda saat untung pun tidak bisa dijamin.
Karena kalau kita bicara soal perdagangan berjangka.
Perdagangan berjangka pasti sudah.
Nah, perdagangan berjangka itu aman.
Karena perdagangan berjangka yang terregistrasi di Bappebti.
Ini sudah bekerja sama dengan bank-bank konvensional.
Yang ada di Indonesia.
Begitu yang menjamin bahwa dana Anda ini aman.
Tapi untuk platform domain dari opsi biner yang tidak memiliki legalitas di Indonesia.
Tidak bisa diketahui.
Bagaimana kemudian keamanan dari
Uang yang Anda taruh di situ.
Kemudian juga pencurian identitas dan manipulasi perangkat lunak.
Tadi yang dikatakan ya.
Ia akan mengambil data dari over the counter market ya.
Nggak ada yang tahu juga kalau misalnya nanti berapa kali Anda menaruh uang.
Karena kan Anda bisa dalam hitungan menit.
Kemudian detik juga sampai hari Anda bisa menaruh.
Bisa menebak harga.
tapi nggak ada yang tahu
Sebetulnya algoritmanya ini seperti apa.
Kemudian keamanannya itu seperti apa?
Misalnya kita melihat bagaimana sifat dari platform ini.
Pastinya platform akan diuntungkan jika kemudian banyak member yang.
Yang kalah begitu, yang salah menebak harga.
Jadi memang jika platform tersebut tidak jelas asal usulnya.
Tidak tahu kita bagaimana ratingnya begitu ya.
Bisa ditakutkan akan terjadi manipulasi dari perangkat lunak itu sendiri.
Nah, itu dia opsi biner yang sekarang sedang marak.
Begitu banyak investor pemula yang kemudian angkat bicara.
Rugi ratusan juta.
Maka dari itu kami presentasikan untuk Anda pada pagi hari ini.
Semoga Anda tidak terjebak iming-iming rayu.
Imbal hasil yang besar tanpa mengetahui sebelumnya terlebih dahulu.
Ini apa benar-benar investasi atau cuma spekulasi saja?
Apakah ini layak untuk menjadi salah satu buah di dalam keranjang portofolio investasi Anda?